Ricky pernah punya hubungan sedekat itu sama Elsa.
Tapi kenapa aku sekarang masih bertanya-tanya ya?
Kenapa lipstick itu bisa ada di rumah Roy?
Dan aku yakin pasti ada hubungannya Elsa sama Roy.
Dan malamnya juga mereka ke kaban.
Mama lagi keluar, kamu kenapa?
Sakit ini perutnya lagi haid.
Bentar, bentar, aku ambil minyaknya dulu ya sebentar ya.
Ini ya. Aduh, Ma, cepetan, sakit banget.
Aku rasa yang Ricky bilang benar.
Aku pernah lihat sih, Mas.
Ricky pernah punya hubungan sedekat itu sama Elsa.
Tapi kenapa aku sekarang masih bertanya-tanya ya?
Kenapa lipstick itu bisa ada di rumah Roy?
Dan aku yakin pasti ada hubungannya Elsa sama Roy.
Dan malamnya juga mereka ke Cabana Night kan?
Kamu saya simpan nggak lipstiknya?
Ya udah, besok biar saya selidiki.
ya udah aku simpen aja

Aku di rumah aja.
Kamu fokus sama kandungan kamu.
Gi.
Tidur yuk.
Mbak Mirna tidur dulu aja ya.
Soalnya Kiki masih mau belajar, Mbak.
Kan Mbak Mirna tau.
Kiki punya waktu cuma malam tok.
Serah lo dah ya.
Belajar yang rajin.
biar lulus di luar ruangan
Ya, makasih ya.
Kiki seneng banget.
Makin banyak soal yang bisa Kiki kerjain.
Ternyata nggak sesulit yang Kiki pikir kayak kemarin-kemarin.
Ya Allah, semoga Kiki bisa lulus kali ini ya Allah.
Lihat, lihat ke atas.
Udah, masih gatel nggak?
Udah gak apa-apa.
Ya, petirnya kok gede banget sih?
Ya gak apa-apa lah.
Jangan takut.
Di sini ya.
Aku tidur di kamar mama sama papa ya.
Iya deh, boleh ya.
Tapi kamu jangan takut ya.
Kencang banget ya.
Kok kayak gitu sih?
Babak ya petirnya.
Ya kali ngasih aba-aba.
Ih, yang geter.
Kali aja tuh langsung masuk kotak tuh gara-gara petir.
Udah jalan lagi sono.
Ah, mau tidur.
Mencelat lagi pensilku.
Sayang.
Aku boleh nggak tidur?
Papa. Soalnya aku.
Takut petir.
Boleh, Mama juga.
Takut petir.
Temenin. Asik.
aku mau tidur
Lepas. One, two.
Hati-hati, hati-hati, hati-hati.
Mama, hati-hati.
Hujan horor amat ya. Masya Allah.
soalnya aku takut petir

Segala payung uyang.
sini ke tengah
Aduh.
Aduh, mana dingin banget lagi.
Jalan-jalan ke Wonogiri.
Malam-malam hujan badai begini.
Membuat Uya jadi ngeri.
Mendingan Uya tidur di dalam aja dah.
Ogah banget di pos, takut kebawa angin.
Mama penasaran deh, kira-kira adik kamu itu.
Perempuan atau laki-laki?
Kau pengennya apa?
Mau punya adik apa?
Berdoa ya, insya Allah ya.
Bukan.
Gak penting sih, Mas.
Udah gak usah dibahas ya.
aneh banget sama mimpi ya
Tapi tolong kamu jangan ketawa ya.
Aku mimpi kalau.
Kalau Rena manggil Mas Nino itu papa.
Padahal jelas-jelas Rena kan anak.
Anak aku sama kamu kan?